Seorang seniman yang juga petani, Sidik Gunawan, membuat karya unik lukisan raksasa dengan media padi di tengah hamparan sawah.
Lukisan wajah Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo itu berada di area persawahan di wilayah Bergas Lor, Kecamatan Bergas, Kabupaten Semarang, Jawa Tengah.
Sidik membuat lukisan wajah Ganjar menggunakan media jenis padi wulung berwarna merah kecoklatan dengan skala dan presisi tinggi.
Serta menggunakan jenis padi yang berbeda sehingga menghasilkan lukisan yang indah.
Ganjar pun kemudian mendatangi lokasi tersebut untuk melihat langsung lukisan wajahnya Kamis siang.
Ia mengaku sangat mengagumi bukan hanya karya seninya, tetapi juga teknik pertaniannya hingga padi tetap dapat tumbuh. Ini top lah gitu ya.
Tidak hanya karya seninya saja, tapi juga bagaimana padinya tumbuh. Jadi ada teknik pertaniannya yang mesti dilakukan.
Salah satu tujuan kami buat gambar Pak Ganjar memang itu sebagai undangan sebenarnya. Dan beliau dari sini dan.
Kami sudah menyampaikan apa ya istilahnya rencana kami atau program kami.